Aku tidak akan menyulitkan kalian.
Aku akan kembali ke istana.
Terima kasih, Nyai.
Nyai sudah bisa menyembuhkan luka-luka kami.
Terima kasih, Nyai Dewi.
Kalian tidak perlu berterima kasih berlebihan kepadaku.
Karena suatu saat.
Aku akan meminta balasan dari kalian.
Apa pun perintah Nyai.
Akan aku kabulkan.
Aku minta tolong kepadamu.
Untuk mengembalikan kekuatanku yang sudah dihilangkan.
Oleh ayahandaku.
Samudra yang terhormat.
Tolong kabulkan permintaan keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa.
Tolong bantu keponakanku, Nyai.
Itu hal yang sangat mudah bagiku.
Kau harus bersumpah kepadaku.
Apakah kau bersedia?
Apa yang sudah kalian lakukan, Raka?
Putraku, kalian tidak sadar jika kalian telah masuk ke dalam jebakan siluman ini.
Apa yang dipikirkan Kentring Manik?
Kenapa ia memandangku dengan tatapan tajam seperti itu?
Dasar tidak tahu berterima kasih.
Perempuan itu sudah menikah dengan Siliwangi.
Dia benar-benar membuat aku cemburu.
Aku akan memanfaatkan putranya.
Untuk melampiaskan kekesalan.
Ini akan sangat menyenangkan.
Ujian pertamamu adalah.
Kau harus memasukkan kenteringan.
Ke dalam tahanan.
Tak.

Kau tidak bersedia.
Aku ingin melihat kesungguhanmu dan kesetiaanmu.
Kalau kau sanggup.
Aku akan memberikan apa pun.
tapi kalau tidak
Tapi kalau tidak,
Aku akan membunuh kalian sampai mati.
aku akan membunuh kalian sampai mati di sini
Itu adalah peraturan.
Kau tidak mematuhi perintah.
Aku akan menuruti semua perintahmu, Nyai.
Aku juga bersedia.
Apa kau tega?
Jangan lakukan itu, Raka.
Jangan dengarkan perintah wanita siluman itu.
Untuk saat ini, kita harus mengikuti semua perintahnya.
Pangeran Jagur Dipa akan dihukum pancung saat ini juga.
Dan bagi kalian yang berani menentang kami penguasa Mongol.
Kalian akan memiliki nasib yang sama seperti ini.
Kalian tidak mendengarkanku.
Jika kalian berpaling tidak melihat ini.
Akan aku penggal kalian semua.
Mohon maaf, Tuan Putri.
Ada apa ini? Kenapa ramai sekali?
Mohon maaf, Tuan Putri.
Panglima memerintahkan untuk menghukum Pancung.
Anak raja dan para pengikutnya.
Langkah kejam apa yang Ayahanda lakukan pada mereka?
Padahal mereka tidak berdosa.
Raden Jagur Dipa?
Benar, Tuan Putri.
Tuan Putri mengenalnya?
Ya, aku mengenalnya.
Kasian sekali dia.
Dia sudah kehilangan ayahandanya.
Dan sekarang dia harus kehilangan nyawanya sendiri.
Aku harus melakukan sesuatu.
Mohon ampun, Tuan Putri.
Tuan Panglima melarang Tuan Putri untuk pergi ke alun-alun.
Kami hanya menjalankan perintah.
Kalau Tuan Putri melanggar, kami bisa dihukum mati.
Aku tidak akan menyulitkan kalian.
Aku akan kembali ke istana.
Ilmu yang kau turunkan.
Belum mampu mengalahkan Walang Sungsang.
Putra dari Prabu Siliwangi.
Aku paling tidak suka dengan seseorang pengecut seperti kau.
Kau mati saja di sana.
Waraka.
Kenapa kau menyerangku?
Kalau bukan aku yang mati.
Maka kamulah yang akan mati.